Selasa pagi, tersangka dan saksi-saksi kasus KTP elektronik menjalani pemeriksaan di gedung KPK Jakarta.
Mereka yang diperiksa antara lain adalah tersangka Andi Narogong, Sugiharto, dan Anang Sugiana Sugiharjo.
Andi Narogong tiba di gedung KPK pada sekitar pukul 9 pagi.
Tak lama kemudian, terdakwa Sugiharto juga tiba di gedung KPK.
Selain itu, ada pula Anang Sugiana yang merupakan pimpinan PT Quadra Solution yang memenangi tender KTP elektronik.
Menurut KPK, pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan lanjutan untuk mengonfirmasi sejumlah info terkait kasus iktp.
Serta terkait penggeledahan pada hari Jumat dan Senin kemarin di sebuah rumah di kawasan Tebet, Jakarta.
Pada penggeledahan Jumat lalu, KPK menyita sejumlah dokumen serta menyita kendaraan jenis Vellfire dan Range Rover.
KPK juga terus mengembangkan penyelidikan kasus iktp sehingga ada kemungkinan tersangka akan bertambah.
Apalagi muncul fakta-fakta baru dalam persidangan yang telah digelar.
Selain itu, KPK juga mempertimbangkan akan mengenakan pasal 21 dan 22 Undang-Undang Tipikor kepada saksi Miriam yang diduga memberikan keterangan palsu.
Hari Senin kita lanjutkan penggeledahan masih di Tebet tapi di lokasi berbeda, sebuah rumah di Jalan Tebet Barat.
Di sana kita menyita dokumen-dokumen yang terkait dengan salah satunya catatan keuangan yang terkait dengan tersangka.
Nah, itu akan kita klarifikasi di pemeriksaan ini rencananya atau di pemeriksaan lanjutan.
Kita juga memeriksa sejumlah saksi termasuk terdakwa Sugiarto yang hari ini kita agendakan juga.